Sensus Penduduk 2020 melalui online akan habis masa waktu pengisian pada 31 Maret 2020. Data hasil sensus penduduk ini sangat
Program yang diharapkan Presiden Joko Widodo harus sukses ini terhambat lantaran wabah COVID-19 yang menghampiri Indonesia.
Daerah mana yang membutuhkan penambahan fasilitas pendidikan.
Deputi Statistik Sosial BPS Margo Yuwono mengatakan,
Sejak dibuka 15 Februari lalu hingga 26 Maret 2022.
Sudah sebanyak 25,8 juta orang yang mendaftar.
Atau baru sekitar 9,5% dari total jumlah 267 juta penduduk.
Angka ini baru sepertiga dari target yang dipatok BPS semula.
Bahwa untuk pendaftaran online diharapkan bisa tercapai 23% dari total penduduk.
Sebenarnya target berapapun itu tidak menjadi persoalan penting buat BPS.
Meskipun kalau semakin banyak yang respon kan semakin baik.
Sehingga bulan Julinya semakin berkurang tugasnya gitu ya.
Apalagi di tengah kondisi yang seperti sekarang ini, ya kami maklumlah.
Untuk itu, BPS tengah mempertimbangkan perpanjangan pendaftaran sensus penduduk online.
Melihat kondisi penanganan COVID-19 yang masih perlu waktu panjang.
Hal ini nantinya akan menggeser jadwal sensus dengan skema wawancara di bulan Juli.
Mulai dari rekrutmen 340 ribu petugas,
Hingga pelatihan melalui e-learning yang bakal diterapkan.
Semuanya bergantung pada berakhirnya bencana COVID-19.
BPS mengajak masyarakat yang bekerja di rumah.
Bisa memanfaatkan waktunya.
Mengisi sensus penduduk secara online.
Jadi kita lihat dulu perkembangan virus corona seperti apa.
Nanti kita bikin schedule yang baru.
Nanti setelah diperpanjang.
Sampai kapan misalkan gitu, sampai misalkan sampai Juni.
Kan gitu ya. Nanti sisa waktu itu kita gunakan untuk mengevaluasi yang berapa SP online.
Nanti sisanya harus kita datangi door to door pada periode berikutnya.
Nah, tentu saja melihat kondisi yang berkembang, Mbak Desi, gitu.
Kalau kondisi belum memungkinkan.
Ya mungkin nanti kita tinjau lagi SP online-nya.
Mungkin perpanjang lagi pada periode berikutnya.
Sampai dengan kondisi memungkinkan petugas itu turun ke lapangan.
Itulah nanti periode yang kita akan tentukan kemudian.
COVID-19 mendorong BPS harus lebih kreatif dalam berpromosi tentang sensus penduduk.
Di tengah kondisi bencana nasional ini.
BPS bergantung pada kampanye di media sosial dan media nasional.
Serta kampanye dukungan melalui tokoh masyarakat.

artis dan pejabat pemerintah tanpa menghilangkan empati di tengah kondisi bencana covid sembilan belas
Desyari Tonang, Andika Suramanto, Jakarta.